Media sosial kembali dihebohkan dengan video ratusan ekor ikan yang berlompatan dari laut.
Ke area pesisir pantai. Video yang viral dan menjadi perbincangan hangat di media sosial.
Itu diketahui terjadi di Pulau Bidadari, Kepulauan Seribu pada Minggu sore. Fenomena itu kemudian
Diabadikan melalui kamera ponsel milik salah seorang petugas Bea Cukai Tanjung Priok. Pada
Selasa sore BMKG mengungkapkan fenomena ini bukan sebab terjadinya gempa bumi atau tsunami. Pihak
BMKG pun mengimbau masyarakat tidak perlu resah dan panik melihat fenomena ini. Selain itu, BMKG
Juga menyebutkan jika fenomena ratusan ekor ikan menepi ke pesisir pantai Pulau Bidadari itu.
Merupakan fenomena yang wajar terjadi di daerah pesisir pantai. Wow. Tingkat kesuburan perairan seperti
Kandungan oksigen dan.
Fitoplankton di sekitar pesisir lebih baik jika dibandingkan di tengah atau lepas pantai.
Hal itu yang memicu ikan-ikan mengarah ke wilayah pesisir. Jadi bisa lebih murni ke faktor meteorologi.
Dan oseanografi. Namun tentu diperlukan penelitian lebih lanjut ya, yang lebih komprehensif ataupun.
Lebih detail untuk konkretnya penyebabnya seperti apa. Kelas dagang.
Diketahui sebelumnya pada 29 November juga terjadi fenomena yang sama, di mana ribuan ikan.
Naik ke dermaga Pulau Onrus di Kepulauan Seribu. Tim Liputan CNN Indonesia.